Nanya lagi. Emangnya aneh peramal?
Berhasil dapetin kendinya?
Ane nggak mau babak belur.
Kabur.
Udah, Pak.
Ayo, cepat, cepat.
Maaf Pak RT, bukan saya Pak RT.
Jangan sembarang lipat-lipat muka kau.
Bener, Pak RT.
Berani sumpah, berani sumpah. Kenapa?
Hei, awas jangan lari.
Boneka lucu.
Boneka.
Kejar aneh, kejar aneh kalau bisa.
Lahap dilawan.
Ketemu dos kite.
Waduh, mendingan kabur dah.
Ane tambahin aja.
Yang tidak menjadi ada.
Ondel-ondelnya tinggal dikit lagi.
Aduh, ini bakal ketangkep nih.
Mendingan ane kabur. Kenapa ane nggak kabur-kabur sih? Aduh.
Masa lari di tempat sih? Aduh, ya.
Bawa kembali kendi ajaib ini.
Kamu harus membawa kembali bendera.
Nenek, buruan dong tolongin nenek.
Ane nggak mau mati karena ondel-ondel nih.
Aduh, nenek, cepetan datang, Nek.
Wah, enak ya.
Aduh, aduh, aduh. Ya, dia lagi anak songong.
Aduh, ya apa sih, minggir dong.
Au nih nggak lihat Abu Jahit lagi lewat.
Aduh, orang gua disuruh minggir. Semestinya ente yang minggir.
Aduh, dasar anak songong. Sini, sini aneh. Balikin.
Iya, balikin.
Enggak.
Cari Lahab. Lahab.
Akhirnya itu datang juga. Iya.
Wow.
Kita kejar. Ayo. Waduh, siapa?
hah kamu siapa
Emangnya aneh peramal?
Yuk, yuk. Ayo.
Berhasil dapetin kendinya?
Lihat ini nenek, kendinya sudah terisi.
Hebat.
Lahap hebat. Lahap. Lahap gitu loh.
Kalau begitu kesiniin kendinya.
Begitu.
Ternyata kalian yang sudah membangunkanku dari tidur 1000 tahun.
Kita berhasil. Kita berhasil.
Anu, iya betul. Kita berdua yang ngebangunin.
Saya perlu anu bantuan. Ah.
Aku tahu yang kalian ingin.
Lampu ajaib itu kan?
Yang lain dia juga tahu.
Cap cip cup belalang kuncup.
Dung dung pret dung.
Itu petanya bulukan banget.
Nggak cocok di sini.
Berisik banget sih kalian ini.
Tunggu dulu nih.
Wahai sang petani.
Berubahlah menjadi lebih modern.
হ্যাঁ। Ini baru lebih canggih.
Yang tadi sih modelnya ke toko dapur.

Yang benar dong kasih taunya.
Lahap yang bener dong.
Di situ rupanya.
Aku akan mendatangi rumah si Aladin.
Aku sudah punya petunjuknya.
Dengan sapu emasku ini, aku akan terbang ke sana.
Kalian tunggu di sini ya.
Lahap, lahap, lahap, lahap.
Knalpotnya udah serebo tahu.
Kagak dibersihin.
Baunya nggak tahan ya, apek banget dah.
Kayaknya kita harus menselidiki.
Pokoknya kita harus menselidiki rumahnya Mak Lampir.
Perasaan aneh juga nggak enak.
Takut apa ada-adanya sama Tuan Bos.
Ah, ya begitulah.
Salah ada kalau kita ngomong.
Lah emang udah salah.
Ente lahir juga salah.
Tuh dia tuh.
Yang di rumahnya Mak Lampir?
Itu ratu sihir.
Mau ke mana dia?
Mana tuh?
Ya, emang kita bapaknya.
Kita kan bukan siapa-siapanya kita mah.
Iya, makanya mau ke mana dia tuh?
Yaudah kita ikutin aja.
nah itu dia